Demi keselamatan para pendaki Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur,
Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru BBTNBTS.
Memutuskan untuk menutup secara total jalur pendakian gunung tertinggi di Pulau Jawa tersebut.
Hingga saat ini guguran lava masih terpantau secara jelas.
Meluncur ke sisi tenggara bukaan kawah aktif Puncak Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Disertai kepulan asap putih dengan ketinggian kurang lebih 100 meter.
Kondisi ini sudah terjadi sejak tanggal 28 November kemarin.
Dan di mana terdapat aktivitas letusan dan guguran lava pijar.
Serta guguran awan panas, namun masih dalam radius aman dari permukiman warga.
Berdasarkan kondisi aktivitas Semeru saat ini,
Serta kewaspadaan akan ancaman guguran kubah lava di Jonggring Saloka.
Serta demi keselamatan jiwa para pendaki.
Pihak Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Akhirnya memutuskan untuk menutup.
Jalur pendakian Semeru secara total.
Penutupan pendakian secara total ini bersifat sementara.
Dan akan dilakukan hingga batas waktu yang belum ditentukan. Mempertimbangkan keselamatan dari jiwa pendaki itu sendiri, maka kami Balai Besar Taman Nasional Bromo.